Jangan-jangan ngerencanain sesuatu lagi.
Api sudah menyala membara. Lumba-lumba melompat ke gelang api.
Lompatan yang ketiga.
Sabar, kita teh gak boleh gegabah.
Kita pasti bisa menyelamatkan si Lilo.
Tapi bukan di sini.
Bang Jepri itu.
Jual Lilo ke tukang sirkus.
Iya, benar.
Sekarang Lilo sudah jadi bahan tontonan tamu-tamu yang ada di Hotel Santosa.
Betul-betul kelewatan Pak Raden teh.
Lebih baik sekarang kita ke tempatnya Pak Raden aja.
Nangkep ikannya susah.
Kalian berdua ini tahu nggak sih?
Kalau binatang mamalia itu dilindungi.
Dan tidak boleh dieksploitasi.
Ini malah dijual ke tukang sirkus.
Kalau bicara jangan asal jiplak.
Kami memang menjual lumba-lumba itu ke.
Ke tukang sirkus kan, Pak Raden?
Ke tukang sirkus.
Ke tukang sirkus kan?
Sekarang lumba-lumba itu.
Atraksi yang membahayakan.
Iya betul itu, Jang.
Itu sampai Bang.
Kami kira orang yang membeli lumba-lumba itu.
Bukan untuk dijadikan.
Seandainya kami tahu.
Kalau itu dia tukang sirkus.
Kami gak bakal menangkapnya.
Dan menjualnya kepada mereka itu.
Menyesal juga percuma.
Tidak akan mengembalikan Lilo.
Sekarang lebih baik kalian bantu kami.
Bebaskan Lilo dari tangan tukang sirkus yang jahat.
Misi kalian adalah
Pertunjukan sirkus kita kali ini.
Karcis masuk kejual habis.
Bangunlah, Mak.
Rencana kamu yang udah berhasil tuh.
Mama bangun ya, Mama.
Mamaku kesirin Petro.
Belum bangun-bangun dari tadi.
Udah mau.
Gak bangun-bangun dari tadi.
Hei, berhenti! Malah ledek.
Jang, angkat, Jang. Angkat, angkat, Raden, angkat. Jang, Jang, ini, Jang. Jang, Jang, Jang, Jang. Tunggu, Jang. Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini kayaknya lumba-lumbanya lukanya cukup parah.
Nggak bakalan bisa berenang. Gimana ini, Jang?
Lagi ya. Di air atuh cepetan. Di lokasi. Hah? Gimana dia?
Pak, Bapak punya mata nggak?
Sih, Pak? Kalau jalan lihat-lihat.
Ada yang
Galak.
Nggak bener. Cepet, cepet, cepet. Iya, Bos. Ayo, Jang, cepetan, Jang. Ayo, cepetan, Jang, cepetan.
Balikin!
Ya, kau ini dah gerak aja nih. Kejam.
ini jalan enggak benar
Sesuatu lagi.
Bosnya.
Kumaha si Ujang nih? Kumaha si Ujang?
Oh, jangan. Bang Jepri, gimana nih Bang Jepri? Aduh. Tenang, tenang. Nggak usah panik. Ada gue, Jang. Ah, mau main-main.
Makan tuh mata pencarian lu. Enak. Garing.

Ada Kipri di sana.
Rasain lu.
Hidup Lilo! Hidup.
Hidup Lilo! Hidup Lilo!
terima kasih tuhan
terima kasih tuhan